Liburan di Pulau Dewata, Basuki Cahayapurnama alias Ahok menyambangi kantor DPD PDI Perjuangan Provinsi Bali.
Dalam waktu yang sama juga diumumkan bahwa mantan Gubernur DKI Jakarta ini telah resmi menjadi anggota PDIP.
Basuki Cahayapurnama, BTP alias Ahok, tiba di kantor Dewan Perwakilan Daerah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Jumat sore.
Kedatangannya langsung disambut oleh sejumlah pengurus partai berlambang kepala banteng ini.
Selanjutnya BTP alias Ahok mengikuti pertemuan tertutup bersama Wakil Gubernur Bali, Ketua DPRD Bali, Sekretaris DPD PDIP Bali, serta sejumlah pengurus partai selama 2 jam.
Selesai pertemuan tertutup, BTP keluar ruangan dengan memakai jaket merah bernomor 3 sesuai nomor urut PDIP dalam pemilu 2019.
Ahok resmi menjadi anggota PDIP sejak tanggal 26 Januari atau 2 hari pasca bebas dari tahanan Makobrimob.
Sudah anggota PDI Perjuangan, sudah punya kartu PDI Perjuangan.
Mulai tanggal 26 Januari sudah resmi.
Kenapa, Pak? Kenapa di Bali, Pak?
Kenapa di Bali, Pak?
Beliau selaku anggota PDI Perjuangan tentunya bersilaturahmi dengan kita anggota PDI Perjuangan Bali.
Jadi itu sambil beliau berkeliling-keliling, artinya bersilaturahmi ke kantor PDI Perjuangan Bali.
Sebagai satu wadah dengan kita di PDI Perjuangan.
Ahok akan berada di Bali hingga hari Minggu mendatang.
Nandang Rishadi Astika, Denpasar, Bali.